Kebocoran tabung gas LPG merupakan salah satu penyebab utama kebakaran di Kota Bandung.
Tahun 2017, satu dari enam kebakaran terjadi akibat bocornya tabung gas.
Lantas apa saja hal yang harus diperhatikan untuk memastikan keamanan tabung gas LPG?
Kamis 3 Mei kemarin, kebakaran menghanguskan puluhan rumah di wilayah Karees, Lengkong, Bandung.
Diduga kebakaran terjadi akibat bocornya gas LPG di salah satu rumah warga.
Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana atau Diskar PB Kota Bandung mencatat.
Dari 198 kejadian kebakaran pada 2017, 36 kebakaran diakibatkan kebocoran gas LPG.
Artinya, sepanjang 2017, satu dari enam kebakaran di Bandung terjadi akibat kebocoran gas LPG.
Telah terjadi kejadian kebakaran sebanyak
198 kejadian kebakaran.
Ini dari Januari sampai dengan Desember.
Untuk tahun 2018 sampai dengan tanggal 3 Mei telah terjadi kebakaran di Bandung itu sebanyak 62 kejadian kebakaran.
Dari 198 kejadian kebakaran ini, berdasarkan pemantauan kami.
Diakibatkan oleh ada beberapa hal.
Yang pertama oleh karena korsleting listrik.
Kedua karena kompor gas, karena rokok, dan lain-lain.
Sedangkan untuk tahun 2018 dari 92 kejadian kebakaran,
Yang 5 kejadian kebakaran itu diakibatkan oleh gas.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan untuk memastikan keamanan tabung gas LPG.
Pastikan regulator tabung gas terkunci sempurna dan tidak longgar.
Konsumen juga diimbau untuk selalu memeriksa kelaikan selang, regulator, dan karet pengaman secara berkala.
Masyarakat juga diminta tidak panik jika ada indikasi terjadi kebocoran.
Kalau ada bocor atau udah ada bau gas kayak gitu, jangan panik inti utamanya ya.
Dilihat, dicek, bocornya di mana.
Simpel caranya, bikin air sabun, balur saluran-saluran gasnya.
Apakah itu dari regulator, selang, atau sampai ujung kompornya.
Kalau misalnya ada gelembung-gelembung, itu menandakan di situ ada bocor.
Hal lain yang perlu diperhatikan adalah ventilasi udara di ruangan.
Agar gas bisa mengalir keluar jika terjadi kebocoran.
Dengan demikian, resiko terjadinya ledakan dapat diminimalisir.